Mulai dari peserta individu, binaan dinas, dan binaan BUMN.
Jadi kadang-kadang sampai ngantuk-ngantuk juga di kelas, ya udah. Sibuk banget dong.
Ini kalau saya bisa melihat tren globalnya.
Satu adalah investasi, dia menawarkan investasi.
Diharapkan dapat menggeliatkan kembali Bandara Internasional Kertajati.